Meski ada desakan mundur dari sejumlah pihak, Edy Rahmayadi memastikan dirinya akan tetap menjabat Ketua PSSI sampai 2020 sesuai masa jabatannya 4 tahun.
Edy Rahmayadi tetap akan menjabat sebagai Ketua Umum PSSI sampai tahun 2020 hingga titik darah penghabisan.
Alasannya, ia ingin mewujudkan cita-cita PSSI.
Edy Rahmayadi yakin dengan kepemimpinannya dan diteruskannya program kerja jangka panjang yang telah disusunnya.
Maka tahun 2045 Indonesia akan menjadi juara dunia sepak bola.
Edi juga turut memaparkan sejumlah keberhasilan PSSI di bawah kepemimpinannya.
Salah satunya mampu meningkatkan jumlah pelatih dan wasit yang bersertifikasi.
Yang pertama saya sampaikan kepada seluruh rakyat Indonesia, PSSI adalah pemersatu bangsa.
Saya selaku Ketua PSSI.
Sampai titik darah penghabisan, saya akan laksanakan tugas amanat rakyat PSSI untuk.